Kamu ngeliatin aku gitu banget.
Siapa yang terpesona?
Kamu ngapain pakai dandanan kayak gini?
Mau ketemu Pak Sumarno doang kan?
Kok galak sih?
Kamu gak suka ya kalau aku dandan kayak gini terus diliatin sama banyak orang?
Nggak usah jadi jalan.
Jadi aku panggilnya Oma sama Opa dia.
Panggil opa ya.
Ya, panggil Oma juga ya.
Jadi begini rasanya dipanggil opa.
Kalau saja anak Nino dan Elsa berumur panjang.
Aku pasti sekarang sudah punya cucu.
Sayang Elsa keguguran, jadi aku sama Mas Chandra.
Gak punya cucu sampai sekarang.
Lekas kasih aku dan Mas Chandra cucu.
Kita pulang yuk, kan Rena mau sekolah.
Jadi kita harus siap-siap.
Rena juga siap-siap ya.
Mau sekolah ya.
Dah, pamit dulu.
Opacan, Omacan, aku pulang dulu ya.
Aku mau sekolah. Iya.
Pinter banget ya Rena.
Iya, Opa Chandra sama Oma Chandra.
Pinter banget ya.
Banget sih.
Sekolah yang pintar ya, Rena.
Jadi bisa kita dropin om sama tante?
Kalau mau bareng bareng kita aja.
Enggak usah, terima kasih.
Iya, udah pesen.
Yaudah kalau gitu sampai ketemu ya.
Mas Chandra, Karina, oke?
Sampai ketemu lagi.
Salim oma dulu.

Sampai ketemu lagi ya sama Opa.
Ada Om Macan.
Dadah, Opa.
Mari Om, Tante. Saya permisi ya.
Karina, ya, sampai kita ketemu ya. Bye.
Aku udah bikinin sarapannya.
Ini buburnya udah dibuatin.
Mau ke sekolahnya Rena.
Menghias sepeda kan?
Aku gak enak sebetulnya, Ma.
Kalau batalin sama Rena.
Pasti dia sedih banget ma.
Kalau lagi demam begini.
Ya udah, kamu coba telepon.
Pastikan mereka mau ngerti.
Ya tapi kan nggak mungkin dipaksain pergi juga.
Rena.
Udah.
Aku udah gak sabar mau hias sepeda sama opa sama oma.
Tante abis jogging gini badan terasa lebih enak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Rosa.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Mohon maaf Bu Rosa, saya nggak bisa ke sekolahnya Rena hari ini.
Kenapa, Pak Surya?
Saya agak demam nih, Bu Rosa.
Dan tenggorokan saya sepertinya agak radang.
Sebetulnya saya nggak enak.
Gak bisa ke sekolahnya Rena.
Cuman kondisi saya seperti ini, Bu Rosa.
Dan Sarah juga nemenin saya di rumah.
Saya juga takut kalau saya ke sekolah Rena.
Nanti malah ketularan Rena.
Tolong sampaikan ke Rena.
Kalau saya sama Bu Sarah nggak bisa datang.
Oke, Pak Surya, nggak apa-apa.
Kalau gitu saya akan sampaikan ke Rena.
Dan saya yakin Rena pasti akan mengerti.
Lekas sembuh, Pak Surya.
Terima kasih, Bu Rosa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Rena kan ada acara lomba.

Karena Al sama Andin lagi liburan.
Jadi nggak bisa temenin Rena.
Tante minta tolong sama Pak Surya sama Bu Sarah.
Tapi ternyata Pak Surya sakit.
Jadi nggak bisa temenin Rena.
Tahu opanya nggak bisa nemenin.
Kasian juga.
Iya.
Tante juga bingung.
tante juga bingung
Untung aja kita liburannya cuma ke Bogor ya sayang.
Jadi kita bisa langsung pulang kalau ada apa-apa.
Sayang, kok ini kita lurus ya?
Loh, emang ini kan jalannya?
Ya, tapi kan ini mau ke rumah papa.
Kita nggak pulang dulu.
Jadi ya kita ambil jalan ini buat ke rumah papa.
Tadinya aku mikir kita pulang dulu loh.
Terus naruh koper baru ke rumah papa.
Ya, itu jatuhnya nanti bolak balik dong.
Jadi mending kita langsung aja ke rumah papa.
Ngecek keadaan papa.
Kalau semuanya baik baik aja, ya udah.
Baru kita balik pulang.
Ya udah deh.
Aduh, padahal gue pengen cepet-cepet pulang ke rumah Nino.
Biar gue bisa ambil foto itu dari mamanya Nino.
Breakfast ada croissant?
Aku teh aja deh.
Rapi sekali.
Mau berangkat kerja sekarang?
Iya Tante, soalnya aku ada praktek pagi ini.
Iya, nanti setelah praktek.
Aku balik lagi ke sini ya.
Pokoknya aku temenin tante.
Sampai Andin sama Al itu balik dari liburan.
Kamu udah mau nginep, temenin tante sama Rena.
Aku juga seneng kok nemenin Tante.
Ya udah, aku berangkat dulu ya, Tante.
Bener nih gak sarapan?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Cucu oma udah rapi.
Udah wangi banget.
Nih, ini dia.
Jadi kan temanin aku ya sepeda.
Jadi opa gak bisa temenin Rena.
Oma temenin hias sepeda ya.
Oh iya, Bu Bos.
Pak Randy sudah sampai sekarang lagi.
Ditunggu di ruang tamu.
Sarapan dulu ya.
Selesai sarapan kita jalan ya.
Kasian si gemoy.
Tadi udah semangat banget mau berangkat ke sekolah.
Buat lomba hias sepeda rame-rame sama opa omanya.
Eh, sekarang jadi nggak semangat.
Ya, makasih ya.
Senyum kan ibadah, Mas.
Apalagi senyumnya sama Mas Randy ku sayang.
Kok mukanya sedih kayak gitu?
Opa gak jadi temanin aku.
Ya, sepeda di sekolah.
Kan Miss Kiki sama Om Randy kan.
Mama papa gantinya Reina di cadangan.
Boleh nggak ya?
Coba Oma tanya dulu ya sama Miss Erina.
Ide bagus kamu, Ki, ya.
Sorry, saya mau nanya soal acara hias sepeda hari ini.
Berhubung mama papanya Rena sedang liburan.
Dan kebetulan opanya Rena juga sedang sakit.
Boleh nggak sekiranya Rena bawa kerabat keluarga lain?
Misalnya teman keluarga.
Maaf Bu Rosa, sebenarnya acara ini untuk keluarga.
Jadi murid harus didampingi oleh orang-orang yang punya hubungan keluarga ya, Bu.
Boleh orang tua, kakak, adik, om, tante, kakek, nenek.
Karena ini kan acara keluarga.
Oke kalau gitu. Yaudah.
Miss Kiki sama Om Randy gak bisa ikut hias sepeda ya.
Kamu jangan sedih ya. Oma bantuin Rena nanti ya.
Yes, semangat kan ditemenin sama Oma nanti. Reina, ya, ya, ya semangat. Silakan, Bu. Mari. Ya, hati-hati Mas Randy, Bu. Wah, nasib, nasib.
Mau modus, nggak dibolehin.
Kalau deh Kiki jadi mama.
Semoga gak lama di sini.
Begitu nengokin papa.
Gue harus cepet amanin foto itu biar gue bisa tenang.
Pagi-pagi ada tamu.
Aku taruh piring dulu deh.
Eh, kalian udah pulang?
Makanya daripada Elsa kepikiran, kita langsung ke sini buat jenguk.
Pasti Elsa sebenarnya mau cepet-cepet pulang untuk ambil foto itu di mertuanya.
Ya udah kalian masuk duluan ya.
Mama mau ke dapur.
Kok kalian di sini?
Kok kalian di sini bukannya lagi libur?
Iya, tadinya mau stay agak lama, cuman.
Elsa dapat kabar kalau papa sakit.
Justru kita malah tenang ngeliat kondisi papa langsung kayak gini.
Tadi udah minum obat, sebentar lagi juga demamnya turun.
Hari ini kan ada acara di sekolahnya Rena.
Tadinya papa udah janji sama dia untuk.
Datang ke sekolahnya Rena.
Cuman karena kondisi papa begini ya papa nggak bisa.
Barusan papa batalin.
Oh, acara itu.
Rupanya setelah aku bilang gak bisa.
Bu Rosa minta tolong sama Papa Surya buat nemenin Rena.
Jadi nggak ada yang nemenin Rena, Pak?
Gak ada yang nemenin dia, pasti dia.
Yang datang ke sekolahnya Rena, temenin Rena.
Pasti Rena akan senang sekali.
Sebenarnya sih lebih baik.
Lebih baik buat aku untuk tidak berdekatan dengan Rena.
Supaya aku juga gak semakin larut dalam kekecewaan.
Kalau ternyata Rena bukan anak aku.
Tapi sekarang kalau aku tolak.
Papa kenapa sih malah minta gue sama Nino?
Tapi kalau gue gak mau.
Dia kan masih kecewa soal Reina.
Mungkin Nino gak mau terlalu deket sama Reina.
Dari sini langsung ke sekolahnya Rena.
Ya kan.
Sekarang gue malah harus ke sekolah Reina.
Makin ketunda lagi buat pulang dan ambil foto itu.
Cuma bikin bubur sama lauk.
Kita mau ke sekolah Rena dulu, Mah. Gantiin Mama sama.
Papa nemenin Rena lomba menghias sepeda.
Ya, jadi kalian gak sempat makan dong.
Kalian belum minum, biar mama ambilin dulu sekarang ya.
Gak usah, Ma, kita langsung jalan kok.
Ya udah kalau gitu.
Pergi dulu ya, Ma.
Assalamualaikum, Ma.
Karena dia nggak bisa langsung pulang dan amanin foto itu.
Aku udah siap.
Kamu ngeliatin aku gitu banget.
Siapa yang terpesona?
Kamu ngapain pakai dandanan kayak gini?
Mau ketemu Pak Sumarno doang kan?
Kok galak sih?
Kamu gak suka ya kalau aku dandan kayak gini terus diliatin sama banyak orang?
Nggak usah jadi jalan.
Gak usah mancing-mancing ya.
Ih, capek mancing sih, Mas.
Emang kamunya aja yang posesif sama aku.
Tungguin kenapa sih, Mas, istrinya?
Kenapa nggak masuk?
Kamu udah tahu kan alamatnya?
Udah lihat GPS belum?
Ya tinggal lihat GPS nanti di jalan.
Mas, aku tuh pernah tinggal di Bogor lumayan lama, Mas.
Ya alamat rumahnya itu jalannya tuh sempit, gangnya sempit.
Kita nggak bisa masuk kalau pakai mobil.
Ya mungkin mobil ya harus ditinggal di daerah dekat sana.
Tapi kalau misalkan ditinggal terus ada yang ngebeset mobil kamu, kamu mau?
Ya terus kalau kita nggak naik mobil, kita naik apa Andini Karisma Putri?
Naik angkot berhenti di depan alamat itu, terus tinggal masuk gangnya, tinggal jalan deh.
Yaudah, sekarang kita ke depan, kita cari angkotnya ya.
Udah pernah naik angkot belum? Belum kan?
Kenapa salah lagi kalau aku gandeng suami aku?
Mendingan mulu. Kayak mau nyebrang.
Enak kan jalan-jalan jadi bisa menghirup udara segar.
Kamu tau gak?
Orang kelihatan juga warna kuning, pasti bunga kuning.
Tapi pasti kan ada namanya.
Kalau yang itu?
Saya mana tahu, Din. Saya kan bukan tukang bunga.
Ya iya, aku juga tahu, Mas.
Ya udah jangan tanya saya kalau gitu.
Iya, tapi kan kamu juga setidaknya jangan fokus ke kerja terus.
Kamu juga harus peka sama sekitar.
Makanya kamu kalau kerja terus kan jadi kaku.
Belum ada yang beli dari pagi.
Udah saya baca.
Segini dapat berapa, Bu?
Betulan, Pak, ini.
Atuh kalau ini mah bisa kebeli semua berikut tempatnya.
Ya udah, saya beli semua.
Terima kasih ya Pak, Bu.
Saya doakan biar cepet dapat momongan.
Mas, kamu ngapain sih beli sama tempatnya juga?
Ya kenapa emang ya?
Kita kan mau jalan jauh.
Nanti kalau di jalan lapar gimana?
Ada makanan kan?
ayah pak ada minum pak
Pak, benar juga yang Papa bilang.
Kalau olahraga badan jadi fit.
Itu udah pasti, Ma.
Olahraga tuh bikin badan sehat.
Ma, tadi tuh papa senang banget, Ma.
Pas kita jogging tadi ketemu sama Rena.
Anak itu lucu sekali, Maya.
Papa dipanggil Opacan.
Wah, Mama juga bangga banget lo dipanggil Om Macan.
Aduh, seneng banget.
Dia tuh bener-bener gemesin.
Rosa pasti bangga banget ya punya cucu seperti dia.
Kapan-kapan kita ke rumah Rosa ya, Ma.
Biar bisa ketemu cucunya.
Boleh, boleh, Pa.
Mama juga kepingin lah ketemu sama Reina.
Papa, papa tuh semangat banget sih.
Ya mungkin karena papa tuh udah pengen banget nimang cucu.
Apa-apa, memang papa aja.
Mama juga kepingin lah.
Bu Sarah katanya mau datang.
Tapi kok jam segini belum datang juga ya?
Dia rencananya mau ambil foto-foto yang kita temuin kemarin.
Mungkin lagi di jalan kali, Ma.
Atau nggak Mama coba telepon aja ya.
Ada telepon.
Bu Chandra, Pak.
Sebentar aku angkat ke depan dulu ya.
Kenapa angkat telepon dari besan aja kok keluar kamar?
Apa coba yang mau disembunyiin?
Mama suka aneh deh.
Jadi datang ke rumah?
Jam berapa mau ambil fotonya?
Saya nggak jadi ke sana hari ini, soalnya suami saya lagi sakit.
Lagi kurang enak badan.
Oh, jadi Pak Surya lagi sakit?
Iya, cuma demam aja sih.
Soal foto itu gimana kalau.
Ibu Chandra nanti tolong kasih ke Elsa aja ya kalau Elsa udah pulang.
Oh, soalnya gini loh, Bu Sarah.
Saya juga nggak tahu kapan Nino sama Elsa pulang dari liburan.
Oh, mereka udah balik kok, Bu.
Tadi baru aja habis dari sini.
Tapi gini loh, Bu Sarah.
Saya tuh gak enak kalau sampai Elsa ngeliat foto foto ini.
Lebih baik titipin ke Elsa aja.
Jangan ke Nino ya.
Soalnya kan perselingkuhan Andin itu pastinya lebih membekas di Nino ya.
Jadi lebih baik Ibu Chandra titip ke Elsa aja.
Dan saya nggak akan kasih foto-foto itu ke Nino ya, Bu Sarah ya.
Oke, terima kasih banyak ya, Bu.
Sekalian tolong titip salam ya buat Pak Surya cepat sembuh.
Ya Tuhan, semoga Bu Chandra benar-benar gak kasih lihat foto itu ke Nino.
Belum tahu juga, katanya demam, Pak.
Mudah-mudahan cepat sembuh ya.
Ya, mudah-mudahan cepat sembuh.
Silakan, Bu.
Oke. Ya, thank you, Randy.
Kamu kenapa, sayang?
Masa aku sama oma doang?
Tuh lihat teman-teman aku ada papanya sama mamanya sama opanya sama omanya.
Sekarang Rena sama Oma dulu ya.
Gak apa-apa ya?
Kasian Rena, selalu aja begini kalau ada acara sekolah.
Bu, saya nunggu di mobil ya.
Thank you, Randy. Sini sepedanya kalau gitu.
Ya, nak. Oke, Iya, sama-sama. Makasih, Pak Randy.
Sepertinya udah mulai.
Apa aku sanggup bertemu dengan Rena lagi?
Oke, lomba akan segera kita mulai ya.
Di bagian sini ada Kenzi beserta mama dan papa.
Tanya.
Di sebelahnya ada Rena bersama Oma.
dan di sebelahnya ada rena bersama oma
Dan di sebelah sana ada Dimas bersama papa dan mamanya.
Kemudian ada Sinta bersama mama dan papanya.
Oke, perlombaan akan kita mulai.
Dan saya kasih waktu 30 menit ya.
Thank you.
Ada Pak Nino, Bu. Rina, Rina, ada Om Baik. Ada Om Baik itu.
Aduh, syukur ya Mir ya.
Panino dan Elsa datang.
Gak disangka-sangka akhirnya dateng.
Aku ingin menghindar dari Reina.
Tapi melihat Reina seperti ini.
Kenapa hatiku kembali rindu dengan Reina?
Aku bisa menyayangi.
Hias sepeda aja.
Jadi Pak Nino mau nemenin Reina.
Sepeda ya.
Saya harus awasi.
Jangan sampai Pak Nino.
Menyebut hal-hal yang bisa membuat.
Kok sikapnya Pak Nino beda ya?
Biasanya kan deket banget tuh sama Rena.
Kok rasanya sikap Nino aneh ya?
Gak seperti biasanya.
Kelihatannya Nino udah gak nyaman sama Reina.
dia datang hari ini karena papa yang minta
bukan karena dia gak nyaman sama reina
bukan karena dia gak nyaman sama reina

Sebenarnya gue kasihan sama Nino.
Lebih baik begini.
Ya. Nggak usah.
Biar om aja yang kerjain.
Lihat Rena gitu gue kok gak.

Dia pasti bingung kenapa Nino jadi dingin sama dia.
Ada apa sih dengan Nino?
Kenapa dia jadi dingin banget ke Rena?
Gak ada senyum.
Gak ada interaksi yang hangat seperti biasa.
gak ada interaksi yang hangat seperti biasa
pak nino kenapa sih
Pati berubah begitu.
Terpaksa banget kayaknya dah bantuin Rena.
Kasian Rena kayak dikacangin gitu.

Akhirnya selesai juga.
Terima kasih semuanya.
Saya lihat sepedanya cantik-cantik ya.
Baiklah, saatnya penilaian.
Nilai kamu.
cukup banget warnanya pink
Lucu banget warnanya pink.
Ini nilai buat kamu.
Nilai kamu dapat B.
Wah, sepedanya cantik banget ya.
Aku dibantuin sama Om Baik.
Tim yang hebat.
Nilai buat kamu.
Tos dulu dong.
Baik, aku dapat nilai A dong.
Biasanya kalau aku dapat nilai A.
Om Baik akan gendong aku.
Dapet A. Sayang, udah selesai?

Maaf, saya dan
Saya mau langsung balik ya. Kok buru?
Buru sekali. Padahal saya mau.
Ajakin makan siang bareng.
As a treat, ucapan terima kasih.
Balik aja, Bu. Oke, yaudah kalau gitu.
Terima kasih, Nino.
dan juga untuk teman mu
selamat ya dapet a
sayang udah selesai kan
kok buru buru sekali
padahal saya mau ngajakin makan siang bareng
ucapkan terima kasih
gak usah gapapa
kita mau langsung balik aja bu
yaudah kalau gitu terima kasih
Ya Allah, Rena.
Aku gak mau Om Baik kebasahan.
Reina ternyata sangat peduli sama Pak Nino.
Pak Nino sudah menelantarkan Reina.
Ngeliat kayak gini.
Rena adalah anak dari almarhum Pak Roy, bukan anak dari Pak Nino.
Om baik, ini pulpennya.
Saya benar-benar nggak sengaja.
Ya ampun, kamu basah sekali.
Ganti baju, nanti masuk angin ya.
Tante temenin Rena dulu ya.
Rina barusan melindungi aku.
Kenapa hati ini sangat sakit ya Allah?
Kenapa rasanya aku tidak sanggup untuk menjauh dari Rena?
Nah.
Kamu mau susul Rena, mau bilang makasih?
Tapi kalau aku dekat lagi dengan Reina.
Hati ini akan semakin sakit.
Karena menyayangi anak.
Anak Andin dan juga Roy.
Gak usah, kita balik aja.

Sampai jumpa.